Mau kan bantu Kak Ika?
Saya benar-benar minta maaf.
Tapi tahu nggak, hati aku ini tercabik-cabik.
Ini sampai merinding di sekolah.
Eh, masa merinding disco jogedan dong.
Ih, pakai nanya bagaimana?
Tahu di mana ditangkapnya, April?
Aduh, kenapa jadi pada nanyain sih?
Mendingan sekarang kita susulin aja mereka.
Itu teh anak saya si Ali.
Ayo April tunjukin jalannya.
Ampun, jangan, Kak. Ya ampun.
Jangan, Kak. Ampun, Kak.

Di mana?
Tadi terakhir.
Terakhir kali ngeliatnya di mana?
Tadi hantu Kak Haikal nyulik Ali sama Bella di
Tapi nggak ada mana usah saya.
Aduh, hantunya panjang umur banget ya, baru kita omong.
Hantu panjang umur kumaha sih?
Lihat tuh, si Ika matanya hitam banget.
Jangan-jangan kurang tidur kali ya Bu Messi.
Emang gitu, kan serem kalau hantu tuh di mana-mana.
Kalau pakai eyeshadow penyanyi dangdut.
Itu si Jarwo kan?
Supir Pak Rete itu si Jarwo ditangkap.
Kok bisa berani dia?
Cepet kalian ke sini, cepet cepet.
Si Jarwo nggak terlalu kuat.
Aduh, sih senyum sama saya Bu Messi.
Habis itu eyeshadow kamu belepotan gitu, Ika.
Hush, hush, kenapa kelihatan ya?
Aduh, kok dia senyumin kita?
Giginya ada cabenya.
Eh, bukan ah.
Masa hantu makan mie ayam?
Ini memang Ika.
Sebenarnya ikam masih hidup.
Dia masih hidup.
Ika masih hidup.
Ika masih hidup.
Tiga mati.
Iya, itu masih ada karangnya di sini.
Bukan hantu.
Ika dan Bang Jarwo sebenarnya ada hubungan khusus.
Ika dan Bang Jarwo bertengkar hebat.
Karena Ika baru tahu.
Ternyata Bang Jarwo sudah punya istri dan anak.
Gimana sih? Katanya belum punya istri.
Taunya anaknya udah gede.
Iya, sabar dengan penjelasan abang dulu.
Ika kecewa banget.
Karena ternyata Bang Jarwo cuma manfaatin Ika aja.
Saat itulah terjadi kecelakaan.
Aku makin kecewa saat kecelakaan.
Bang Jarwo malah ninggalin aku sendirian.
Bu, Bapak mana ya, Bu?
Ibu juga nggak tahu ke mana bapak kamu sekarang.
Kamu yang sabar ya.
Dia bahkan gak pulang ke rumah.
Makanya aku kesal.
Aku pikir dengan menakut-nakuti warga.
Bang Jarwo akan keluar dari persembunyian dan menampakkan diri.
Itu pun tidak berhasil.
Sampai pada akhirnya.
Aku curiga dengan gerak-gerik Jimbo.
Akhirnya aku minta bantuan anak-anak.
Supaya mereka juga bisa jadi saksi kejadian sebenarnya.
Saya belum meninggal.
Kak Ika masih hidup?
Dia belum meninggal.
Mau kan bantu Kak Ika?
Saya benar-benar minta maaf.
Tapi tahu nggak?
Hati aku ini tercabik-cabik.
Ini sampai merinding di sekolah.
Masa merinding disco jogedan dong.
Saya ngaku salah.
Saya sudah merencanakan untuk menyerahkan diri ke polisi.
Karena sudah membuat kegaduhan di kampung ini.
Saya teh tahu apa yang kamu lakukan itu sebenarnya kamu memperjuangkan kebenaran buat diri kamu.
Tapi tetap aja kamu salah karena udah nakut nakutin warga.
Saya jadi hantu semata-mata ingin.
Kasih pelajaran ke Bang Jarwo.
Biar dia nggak jadi orang yang nggak bertanggung jawab lagi dan pengecut.
Dasar si.
Wow.
Lain kali kalau ada masalah seperti ini.
Kalau ada urusan seperti ini.
Ah, tidak bertanggung jawab.
Udah susah kere so playboy selingkuh.
So ganteng maneh teh Jarwo saya teh. Ah.
Ngomong.
Jangan, Pak Rete.
Meong dong.
Pak RT.
Saya Pak RT.
Saya.
Janji gak bakal begitu lagi.
Iya, nggak boleh diulangi lagi ya, Jarwo ya.
Bahayain semua orang.
Kamu udah buret tuh Bu Citruk. Eh, bukan bucitruk, emang buncit. Ika. Ibu.
Bener-bener ya.
Dia langsung pelukan sama ibunya.
Nggak pakai gitu juga, woi.
Le, le, le, le, le. Anak-anak, berhubung urusan kita sudah selesai dan kalian juga pintar, Pak RT malam Apa?
Ini mau ngajak kalian makan malam, mau nggak? Mau! Kurang keras mana suaranya?
Pak RT, lauknya yang banyak ya. Wah, Adam nih urusan perut aja duluan. Adam, Adam.
Iya dong, Pak RT. Kalau urusan makan, aku nomor satu. Ah, ada makan mulu. Ya.
Itu asap putih apaan ya?
Iya, ini kan kilometer 13. Emang ini kilometer 13?
Itu angkot gimana sih? Diberhentiin kok malah ngebut. Itu orang nggak mau dapat penumpang.